Dan kami baru saja mendapatkan informasi kebakaran terjadi di Gedung Keling, Jakarta, Sabtu sekitar pukul 10 pagi.
Dan api terlihat berkobar di lantai 7 gedung Keling Tower di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Selatan.
Warga yang sedang berada dalam gedung Keling Tower saat terbakar mengaku panik dan berhamburan keluar menyelamatkan diri.
Mereka berlarian menyelamatkan diri dari lantai 5 saat sedang menghadiri acara resepsi pernikahan.
Teddy Zuhari dan juru kamera Dwi Ari Prasetyo melaporkan dari lokasi kejadian.
Hingga jam 11 Sabtu siang, petugas pemadam kebakaran dapat terlihat dari tempat saya berdiri melaporkan saat ini.
Masih melakukan pemadaman dan pendinginan di tempat kejadian perkara.
Dan informasi yang saya bisa kumpulkan sejauh ini dari warga yang ada di sekitar tempat kejadian perkara.
Di lokasi menyebutkan bahwa kejadian ini terjadi sekitar pukul 10 Sabtu pagi di lantai 7 gedung K-Link Tower.
Di Jalan Gatot.
Subroto, Jakarta.
Kalau ada pemandangan di belakang saya, Anda melihat ada kerumunan orang-orang yang berbusana kebaya modern.
Juga ada yang menggunakan beskap dengan belangkon lengkap.
Ini adalah rombongan keluarga dari pengantin yang sedang mengadakan acara di salah satu lantai di gedung Keling Tower tersebut.
Dan beberapa di antara mereka mengaku bahwa ketika kebakaran terjadi,
Tentu saja langsung merasa panik dan berhamburan untuk berusaha bisa keluar dari dalam gedung.
Terutama tempat mereka mengadakan aktivitas berkumpul di acara pernikahan itu di lantai 5.
Jadi memerlukan waktu untuk bisa keluar dari gedung.
Saya akan mencoba melakukan komunikasi singkat dengan beberapa di antara mereka.
Seperti yang ada di dekat saya ini.
Selamat pagi menjelang siang, Mbak.
Pagi, Pak.
Dengan Mbak siapa?
Mbak Alvin, boleh sedikit diceritakan kondisi ketika peristiwa terjadi, apa yang Anda lakukan?
Saat itu Anda sedang apa?
Waktu itu saya lagi di ruang rias, lagi istirahat.
Terus tiba-tiba ada rame-rame nyuruh aku keluar.
Ayo keluar, keluar, kebakaran lantai 7, lantai 7 kebakaran.
Terus kita semua pada lari ke bawah, kita rebutan naik lift.
Ada yang terjatuh, ada yang nenek-nenek itu kan naik kursi roda.
Naik lift sampai nenek itu pingsan, terus sampai digendong keluar. Nah,
Terus di sini pada kita dari pihak pengantin laki-laki disuruh keluar semuanya.
Juga pihak wanita dievakuasi, disuruh nunggu di sini, di jembatan.
Tapi Anda melihat selama peristiwa terjadi tidak ada hal-hal yang mengkhawatirkan rekan-rekan Anda?
Atau seluruh orang yang berada di acara pengantin tadi?
Oh, enggak, alhamdulillah, enggak ada, enggak ada.
Cuma semua panik melarikan diri dari lantai 5 langsung ke lantai 1, alhamdulillah semua aman-aman.
Itu tadi yang dapat saya sampaikan bahwa beberapa warga yang ada di lokasi kejadian.
Mengaku mereka tentu saja merasa panik atas peristiwa, apalagi tidak ada informasi.
Baik dari gedung pengumuman yang menyebutkan bahwa terjadi peristiwa kebakaran.
Mereka hanya panik melihat orang-orang berhamburan berlari.
Keluar gedung sehingga mereka mengikuti pergerakan dari rekan-rekan mereka yang lain.
Dan mereka tidak meyakini pasti apa yang sedang terjadi.
Padahal sedang terjadi peristiwa kebakaran di lantai 7 gedung Keling Tower.
Di Jalan Gatot Subroto, Jakarta pada Sabtu pagi.
Dan sampai saya melaporkan saat ini, petugas pemadam kebakaran dari Jakarta Selatan.
Masih terus melakukan pendinginan terhadap gedung yang sudah tidak lagi berkobar apinya.
Di pukul 11 siang waktu Indonesia Barat.